Jakarta terus bersolek, berbagai kemajuan tersaji dari masa ke masa.
Yang teranyar, Jembatan Penyeberangan Orang atau JPO Karet Sudirman.
Anjungan menyerupai kapal pinisi begitu ikonik berpadu dengan lanskap kemegahan gedung-gedung ibu kota.
Desain kapal pinisi terinspirasi dari asal-muasal kota Jakarta, Pelabuhan Sunda Kelapa yang kerap disinggahi kapal pinisi.
Lantas seperti apa warga memanfaatkan fasilitas ini?
Menjadi hiburan juga ya, kita kan penat gitu kan ya. Terus pas nyebrang ke sini lihatnya bagus, seperti di luar negeri mungkin ya. Gitu. Kayaknya ada kemungkinan untuk berpindah jalan kaki, soalnya sekalian jalan kaki.
Sekalian nyari tempat-tempat untuk foto yang bagus juga sih kan. Iya. Mengusung konsep

Ini dilengkapi dengan fasilitas seperti kamera CCTV, sensor beban, lift, dan juga lampu dekoratif.
Kira-kira JPO yang lain juga memiliki fasilitas yang sama nggak ya?
Menurut pengamat tata kota Nirwono Yoga, setidaknya ada 300 JPO yang tersebar di Jakarta.
Lebih dari 20 JPO telah direvitalisasi dalam 5 tahun terakhir.
Ia menyayangkan tidak semua JPO mendapat.
Perhatian yang sama.
Fokus pembenahan JPO atau revitalisasi JPO masih dalam konteks daerah utama Jakarta. Ya.
Tentu dalam hal ini kita tahu yang paling dominan ada di Sudirman Thamrin.
Terus kemudian kita lihat juga upaya dilakukan dalam konteks ini lebih kepada revitalisasi atau beautifikasi dari JPO yang sudah ada.
Nah, yang ketiga yang juga perlu dicermati adalah distribusi.
Pembangunan atau revitalisasi JPO belum merata.
Nirwono menambahkan revitalisasi JPO di kawasan Sudirman hanya bersifat estetika.
Belum sepenuhnya fungsional.
Padahal masih di kawasan Sudirman dan JPO ini baru dibangun tahun 2018 yang lalu.
Tapi sudah ada fasilitas yang tidak bisa digunakan seperti ini.
terlebih di kawasan yang tersebar
Terlebih di kawasan yang jauh.
Jauh dari pusat bisnis ibu kota.
JPO kerap terbengkalai, bahkan sedikit yang menggunakannya.
Warga berharap revitalisasi JPO menyentuh wilayah mereka.
Biar jangan ada kecelakaan di sini ya dibikin lebih bagus lagi lah.
Jadi orang naik ke atas itu nggak sungkan.
Bila kita bergeser ke kawasan pinggir Jakarta,
Pemandangan yang berbeda saya lihat di JPO yang saya datangi ini.
Misalnya cat yang sudah mulai
Kelupas pada tiang-tiang.
Kemudian pijakan besi ini yang sudah mulai berkarat.
Sehingga tentunya beresiko kepada keamanan para pejalan kaki.
JPO diharapkan mampu mendorong orang untuk berjalan kaki.
Integrasinya dengan transportasi publik juga diharapkan.
Mampu membuat masyarakat Jakarta beralih ke moda transportasi umum.
Roni Satria, Urip Handoyo, Jakarta.